Sementara itu Bagus, korban selamat dalam insiden skuter listrik mengatakan pengendara mobil berusaha kabur usai menabrak ketiga korban.
Mobil sedan melaju kencang dan menabrak Bagus hingga ia terhempas ke atas mesin mobil dan tersangkut.
Bagus juga mempertanyakan keterangan polisi yang mengatakan CCTV tidak merekam kejadian dengan alasan memori penuh.
Kita kan ditabraknya di belakang nih.
Kita ditabrak di belakang.
Saya mental ke kap mobil, ke kaca, lalu ke atap mobilnya.
Baru saya jatuh ke bawah.
Dan ada isu ketika saya tersangkut di mobil, pelaku menurunkan saya.
Itu saya ingin mengkonfirmasi tidak benar karena ya saya jatuh karena dia tancap gas lagi.
Saya jatuh juga karena ditancap gas.
Dan yang menolong saya pun juga bukan mereka.
Yang menolong saya itu kayak ada pedagang yang ingin jualan gitu.
Saya juga sempat berpikir gitu.
Ada 4 CCTV di sana, masa semua memorinya penuh?
Untuk apa CCTV dipasang kalau memorinya penuh?
Kejanggalan di sini.
Kejanggalannya saya hanya itu aja sih.